Usai Muktamar Ijtima kedua bersama GNPF Ulama, bakal calon wakil Presiden Republik Indonesia Prabowo Subianto.
Menandatangani fakta integritas yang berisi sejumlah poin yang telah dibuat oleh para ulama.
Capres yang juga merupakan ketua Partai Gerindra ini berjanji kepada para ulama.
Untuk memenuhi setiap poin yang ada di dalam fakta integritas.

Dari GNPF Ulama.
Atas kepercayaan yang diberikan kepada kami.
Atas dukungan yang begitu ikhlas.
Diberikan. Ini sungguh adalah suatu yang mengharukan bagi diri saya.
Dan saya sudah berjanji kepada Iqsimah akan saya berbuat yang terbaik.
Seluruh jiwa dan raga saya.
Saya persembahkan pada negara, bangsa, dan rakyat Indonesia.